Kemacetan lalu lintas di Jalan Raya Bogor arah Pasar Rebo, Jakarta bertambah parah setelah seorang sopir taksi ditemukan meninggal ketika sedang mengemudi di tengah jalan.
Mobil korban yang melintang di badan jalan membuat warga curiga.
Menurut saksi, sebelum meninggal korban sempat meminta tolong kepada warga dari dalam mobil.
Petugas patroli Satpol PP yang kebetulan melintas bersama warga kemudian mengevakuasi korban yang sudah tidak sadarkan diri dari dalam taksi.
Nah, supaya pertolongan darurat tidak bisa menyelamatkan nyawa korban.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan proses identifikasi dan membawa jenazah ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Korban diketahui bernama Erman, warga Cipinang. Belum diketahui pasti penyebab kematian korban.
Tolong, akhirnya suruh pinggirin. Ini udah nggak sempat bisa ngomong, udah nggak bisa ngomong. Ya, Ya koma lah, masih ada napasnya dikit-dikit. Koma dulu di sini. Habis itu keluar busa gitu mulutnya.